Katanya mau pulang bareng.
Dari tadi tuh.
Kalau memang itu benar dia anakku.
Aku akan tanggung jawab.
Jangan sampai ketahuan sama Ayu.
Aku belum bisa menemukan anak Mas Bram dan Ayu yang aku buang waktu itu.
Mau ketemu Bapak ya?
Bapak barusan aja keluar, Bu.
Ayo, Far, kamu kenapa diem aja?
Sekarang juga kita pergi.
Ini belum waktunya kamu bertemu sama anak kamu.
Ntar aku kasih tahu kamu kapan waktu yang tepat.
Oke, makasih ya.
Tunggu aku, Far.
Klien ya. Assalamualaikum.
Sakit, sehat-sehat aja kok. Berarti Kak Edo bohong dong sama aku.
HP barunya mana?
Gak usah apa-apaan kamu.
Mana HP dari Bang
Handphone baru apaan sih, Kak?
Gak ada aku handphone baru.
Kamu gak usah bohong ya.
Mana helm barunya?
Aida, kamu tuh kenapa sih datang-datang langsung marah-marah sama Meka?
Dia dikasih HP baru sama Bang Kohar.
HP barunya mana?
HP baru apa?
Aku gak ngerti deh.
Nih dia nih biangnya nih.
Salah apa lagi gue?
Salah apa lagi, salah apa lagi?
Ini buktinya kan?
Kamu beliin HP baru buat Meka.
Kamu beliin HP baru kan buat Meka kan?
Aduh, gue lupa buang nota HP-nya si Salma nih.
Jangan sampai si Aida tahu.

Kamu ternyata. Sama dong, berarti kita sehati. Aku juga nyariin kamu.
Mau ketemu. Dina. Bimo.
buat mereka kan ngaku iya iya iya gua ngaku hp ini gue beliin buat mereka kok
Deh. Aku baru aja dikirimin sama orang galeri nih foto.
Iya, bagus. Jadi menurut kamu kira-kira
sama dong berarti kita sehati aku juga nyariin kamu mau ketemu di
hogy bg hai liked untuk timnya akugod formed
Kantornya papa tuh udah penuh banget sama karyanya Badai.
Ya, kalau menurut aku sih sebaiknya kamu jangan tanya aku.
Soalnya selera orang kan beda-beda. Ya.
Ya kalau misalkan ada badai sih, aku pengennya nanya langsung aja ke dia.
Tapi berhubung di sini nggak ada badai dan adanya kamu.
Jadi ya udah aku nanya ke kamu aja.
Soalnya kan kamu juga fotografer.
Jadi siapa tahu aja hasil karya pilihan kamu itu bisa mewakili isi hatinya Badai.
Bimo, kapan kamu mau ngaku kalau kamu itu adalah badai?
Tadi tuh aku mau ketemu sama dosen.
Jadi aku harus buru-buru ya.
tunggu sini dulu ya
Abang tuh bohong deh.
Abang gak pernah kok ngasih handphone ke Meka.
Ngomong aja apa adanya biar Kak Aida tuh nggak salah paham.
Aida, gue beliin handphone ini emang beneran buat Meka.
Dia mau dikreditin nih sama temennya.
Nanti untungnya dibagi dua.
Bener kan Meka?
Udah ngomong aja kok.
Cepetan kok ya.
Bang Kohar tuh bohong.
Bang Kohar ini fitnah.
Bener-bener dia gak tahu diri ya.
Kamu jangan macam-macam ya.
Kamu pasti sedang memfitnah Meka, kan?
kamu jangan macem macem ya
Ibu mau sampai kapan sih Ibu ngebela mereka terus?
Ibu terus peduli sama
Meka, Aida anak kandung ibu.
Meka tuh anak pungut.
Aida, ibu tuh gak percaya sama Kohar.
Meka, lebih baik kita pergi dari sini.
Ibu gak bisa ngeliat kamu disakitin terus.
Kita pergi dari sini.

kamu sudah sampai di sana ya
saya akan liat

kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh
kamu sudah sampai jatuh